Wah, sangat disayangkan ya, acara yang harusnya bermanfaat untuk masyarakat malah terganggu karena angin puting beliung.
Nah, berikut ini juga nih, aktivitas belajar mengajar salah satu sekolah di Kabupaten Bandung Barat juga terganggu akibat pembangunan proyek kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Ya, jadi setiap hari ratusan siswa harus terpapar debu dan juga mendengar suara bising kendaraan proyek ketika belajar.
Lebih dari 6 bulan, 1.183 siswa SMP Negeri 1 Ngamprah, Kabupaten Bandung Barat harus belajar dengan kondisi tidak nyaman.
Hal ini bersamaan dengan dibangunnya jalur kereta cepat Jakarta-Bandung, tepat berada di depan sekolah.
Setiap hari siswa harus belajar dan beraktivitas di antara deru alat berat yang kerap membuat dinding kelas mereka bergetar.
Belum lagi debu yang beterbangan.
Bisa Anda lihat ini adalah debu yang kemudian dihasilkan ketika memang banyak sekali kendaraan mobil proyek.
Yang kemudian melewati SMP Negeri 1 Ngamprah ini.
Yang kemudian nantinya akan berdampak langsung pada aktivitas belajar mengajar.
Terutama di luar ruangan kelas SMP Negeri 1 Ngamprah ini.
Tadi saya sempat bercerita bersama dengan anak-anak di sini, mereka mengaku tidak nyaman dan juga terkadang sesak napas.
Karena banyaknya debu yang terpapar ketika mereka melakukan aktivitas belajar mengajar di luar ruangan SMP Negeri 1 Ngamprah ini.
Sejumlah siswa mengaku kurang maksimal saat belajar.
Kalau belajar jadi gak konsen, terus suka banyak debu.
Jadi takut kalau keluar suka ada mobil besar, jadi takut gitu, takut.
Terus suka kebel kalau lagi makan di luar.
Sering batuk-batuk, ada yang pingsan, dan ada suara berisik.
Mudah-mudahan ada solusi yang Ganggu, mengganggu. ganggu belajar.
SMP Negeri 1 Ngamprah memiliki luas tanah 7.400 meter persegi.
Dan 600 meter persegi atau 5 kelas terkena.

Yang kini masih digunakan untuk kegiatan belajar mengajar.
Jadi harus sigap-sigap seperti halnya mungkin karena ruangan yang akan dipakai ini sudah begitu rapuh ya.
Takutnya roboh dan sebagainya, agar Bapak Ibu guru supaya memperlihatkan anaknya.
Kehadirannya Bapak Ibu guru yang ada di kelas ini maupun kelas yang lain.
Supaya anak-anak lebih nyaman lagi.
Kemudian juga hal-hal yang lain karena ini berhimpitan dengan debu debu ini.
Diusahakanlah anak-anak itu memakai.
Masker gitu kan ya, jaga-jaga untuk kesehatannya.
Menurut Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Bandung Barat Imam Santoso,
Pemerintah daerah akan segera membangun 5 kelas pengganti agar siswa-siswa bisa meninggalkan kelas yang lama.
Sebenarnya kita sudah meminta kepada Pak Bupati dalam hal ini untuk mempercepat.
Kan MOU-nya, ini kan yang jadi permasalahan MOU-nya.
Tapi saya dengar kabar kemarin waktu tanggal 1 Oktober sudah ditandatangani.
MOU antara pihak dalam ini yang memiliki keterkaitan dengan proyek itu dengan pemerintah daerah.
Dan ini kan mempercepat proses.
Nantinya, pembangunan kelas baru akan dilakukan secara vertikal di sudut lain lingkungan sekolah.
Jauh dari wilayah pembangunan jalur kereta cepat Jakarta-Bandung.
Kiki Haryadi, Kavijati, Kabupaten Bandung Barat.